Lonjakan kasus yang saya kira cepat ini hanya bisa kita tanggulangi dengan kerjasama yang erat sekali.
Antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah, dan juga yang paling penting peran serta daripada masyarakat.
Untuk terus jangan kendor menerapkan protokol kesehatan. Pakai masker, ya, menjaga jarak. Double nggak nih?
Dan tentu yang kami harapkan pemerintah daerah lakukan sebanyak mungkin testing dan tracing.
Dan pemerintah daerah juga pemerintah pusat sudah mengantisipasi kesiapan-kesiapan sarana, terutama rumah sakit.
Dan terakhir, ya mari kita dukung percepatan vaksinasi. Kita akan kejar, Pak Presiden minta di bulan Juli, 1 Juli sudah 1 juta per hari.
Kita sudah dekat-dekat, sudah 700 ribu per hari. Amin, amin, amin. Jadi ini saya kira dukungan masyarakat itu sangat penting untuk kita ajak sama-sama melakukan vaksinasi.